Dahulu kala, ada sebuah kerajaan kecil di tepi hutan yang gelap. Legenda mengatakan adanya monster jahat yang hidup di dalam hutan. Walaupun begitu, rakyat tetap hidup bahagia di bawah.
Kepemimpinan sang raja muda.
Di situ hiduplah seorang penggiling yang miskin bersama anak perempuannya yang cantik dan mempesona.
Si penggiling sangat suka berbicara dan sering melebih-lebihkan ceritanya kepada orang lain.
Si penggiling sering kali membohongi orang-orang.
Hingga akhirnya mereka melaporkan pada sang raja.
Raja ingin memberinya pelajaran dan mengundangnya ke istana.
sang raja muda
Ya, terima kasih sudah memberikan kehormatan padaku.
Aku yakin kau belum mengenalku. Aku akan menceritakan kepadamu tentang diriku dan anakku.
Baik, kalau begitu silahkan.
Aku memiliki anak perempuan yang paling cantik di dunia.
Lebih dari itu, dia bisa merubah jerami menjadi emas.
Itu adalah sebuah seni.
Jika anak perempuanmu sehebat itu.
Bawa dia ke istana.
Ya, ya, tentu, Yang Mulia.
Penggiling pulang ke rumah dan menceritakan yang terjadi di istana kepada anaknya.
Aku sudah bilang, Ayah, jangan berbohong kepada orang lain.
Sekarang kau terjebak dalam kebohonganmu sendiri.
Sang ayah terdiam dan merasa malu.
Keduanya menuju istana untuk menghadapi bencana.

keduanya mencari teman yang mencari jahat
keduanya mencari jahat
keduanya mencari jahat
Oh, selamat datang, Tuan Penggiling.
Selamat datang, gadis cantik.
Kau secantik apa yang ayahmu ceritakan?
Aku harap kau bisa membuat emas dari jerami.
Mari kita segera mulai.
Sang raja menuntun mereka ke sebuah ruangan yang penuh dengan jerami.
Lalu memberikan alat tenun kepada si anak perempuan.
Sekarang kita mulai.
dan jika besoknya
Besok subuh kau tidak merubah jerami ini menjadi emas,
Kau dan ayahmu akan mati.
Pastikan mereka tidak kabur.
Anak penggiling yang malang tidak tahu harus berbuat apa.
Dia merasa sangat tertekan dan dia menangis.
Tiba-tiba ada cahaya terang.
Dan muncullah sosok kecil yang sangat menakutkan.
Oh, selamat malam anak penggiling.
Kenapa kau menangis?
Oh, aku harus merubah jerami ini menjadi emas.
Dan aku tidak tahu bagaimana caranya.
Hmm, apa yang akan kau berikan jika aku bisa melakukannya untukmu?
Akan kuberikan kalungku.
Si pria kecil itu mengambil kalungnya.
Duduk di depan alat tenun.

Tiga kali dan penggulung benangnya penuh.
Dan dia mengambil yang lain.
Water.
Tiga putaran, lalu penuh lagi.
Begitu terus sampai pagi datang.
Semua jerami sudah digulung dan penggulung benang sudah penuh dengan emas.
Terima kasih, pria kecil.
Bolehkah aku tahu namamu?

Itu tertawa dan hilang dalam sekejap.
Saat matahari terbit, sang raja datang.
Dan dia melihat emas emas itu.
Ya ampun, aku pikir ayahmu yang sombong itu berbohong padaku.
Sekarang kau pergi dan istirahatlah.
Aku akan temui kau sore.

Anak perempuan berpikir sang raja akan memberinya.

pria ketemu dengan daya
Raja yang rakus membawanya ke ruangan lain yang lebih luas.
Dari ruangan sebelumnya.
Dan penuh dengan jerami.
Kau harus merubah semua jerami menjadi emas malam ini.

Anak itu tidak tahu harus berbuat apa lagi.
Dan dia kembali.
Menangis.
Kemudian pria kecil itu datang lagi.
Jangan menangis. Apa yang akan kau berikan jika aku bisa melakukannya lagi?
Dia berpikir sejenak dan menyadari cincin emasnya.
Tinggal itulah satu-satunya barang yang bisa dia tawarkan.
Ambillah cincinku ini.
Pria kecil itu mengambil cincinnya dan mulai memutar penenun.
pria kecil itu mencari cincinnya
Esok harinya, semua jerami sudah tergulung menjadi emas.
Terima kasih, pria kecil. Boleh aku tahu namamu? Siapa namamu?
Pria kecil itu tertawa dan hilang dalam sekejap.
Sang raja masuk lagi.
Dan kembali terkesima dengan apa yang dia lihat.
Ya ampun, kau benar-benar istimewa.
Aku tidak memiliki kata-kata yang cukup untuk memujimu.
Silahkan pergi dan istirahatlah, akan kutemui sore nanti.
Seiring matahari terbenam.
Sang raja membawanya kembali ke ruangan yang jauh lebih besar dan penuh dengan jerami.
Yang ini juga harus kau pintal menjadi emas malam ini.
Dan jika kau berhasil.
Kau akan kujadikan istri.
Aku yakin tidak akan menemukan yang lebih baik darimu di dunia ini.
Setelah dia ditinggal sendirian.
Pria kecil itu seketika muncul kembali untuk ketiga kalinya.
Sekarang apa yang akan kau berikan jika aku melakukannya lagi untukmu?
Aku tidak punya apa-apa lagi.
Baik, baik, jangan menangis.
Kau harus berjanji untuk memberikan padaku anak pertamamu nanti saat kau menjadi putri.
Dia tidak punya jawaban lain dan akhirnya setuju.
Berjanjilah kau tidak akan lupa ini.
Ya, aku berjanji.
Pria kecil itu kembali memutarnya jauh lebih cepat dari sebelumnya.
Semua jerami sudah menjadi emas sekarang.
Setelah dia selesai.
Dia tertawa dan pergi.
Pagi harinya sang raja datang dan melihat pekerjaan sudah selesai seperti yang dia inginkan.
Oh sayang, kau sudah cukup membuktikannya.
Aku akan menikahimu besok.
Anak penggiling yang cantik pun menjadi putri.
Dalam setahun, dia melahirkan anak ke dunia.
Dia lupa janjinya pada pria kecil itu.
Satu hari saat dia sendirian di kamarnya.
Tiba-tiba, pria kecil itu muncul kembali.
Apa kau lupa janjimu, Putri?
Tidak, aku masih ingat akan janjiku.
Tapi aku sangat mencintai anakku.
Bisakah aku minta tolong padamu?
Sekarang ini aku seorang putri.
Kau bisa meminta apa pun yang kau mau, asal jangan anakku.
Aku bisa berikan semuanya padamu.
Tidak, aku ingin sesuatu yang hidup dibandingkan seluruh harta di dunia.
Jangan ambil anakku dariku.
Aku sangat mencintainya.
Pria kecil itu merasa kasihan padanya.
Dia memberikan syarat ketat, yaitu menebak namanya.
Akan kuberikan kau 3 hari.
Dan jika kau tidak bisa menebak namaku.
Kau harus berikan anakmu padaku.
Terima kasih, pria kecil.
Aku akan mencari tahu namamu, aku janji.
Baiklah, aku akan kembali besok.
Sang putri semalaman memikirkan semua nama yang dia tahu.
Keesokan harinya, dia mengirimkan pesan untuk menanyakan ke semuanya.
Mengenai nama yang bisa ditemukan.
Pria kecil itu kembali.
Jadi, sudahkah kau menemukan namaku?
Ya, namamu adalah Kasper.
Hahaha, itu bukan namaku.
Apakah namamu Melkor?
Bukan, bukan itu.
Sang putri menyebutkan semua nama yang dia tahu.
Dan membacakan semua nama yang ada di daftar nama.
Tapi setelah semua nama disebutkan.
Pria kecil itu tertawa dan dia bilang bukan.
Cukup untuk hari ini.
Aku akan kembali besok.
Di hari kedua, sang putri mengirimkan kurir ke kerajaan tetangga.
Untuk menemukan nama yang paling unik.
Pria kecil datang ke istana sore harinya.
Dan sang putri sudah siap dengan daftarnya.
Mungkin kau adalah Rose Rips?
Hahaha, itu bukan namaku.
Hahaha, bukan, bukan itu.
Putri membacakan semua daftar namanya.
Tapi tetap saja tidak berhasil.
Besok adalah hari terakhirmu.
Aku ragu kau bisa menyelamatkan anakmu.
Putri mulai khawatir.
Namun di hari ketiga.
Dia mendengar hal yang aneh dari kurirnya.
Aku tidak berhasil menemukan satu nama baru.
Tapi saat aku melalui hutan yang gelap.
Aku ke bukit.
Dan melihat ada rumah kecil.
Dan ada api di sebelah rumahnya.
Di dekat api.
Ada pria kecil berlompatan dengan satu kakinya.
Hari ini aku membakar.
Besok aku memasak.
Hari anak putri tiba.
Aku senang tidak ada yang tahu bahwa namaku.
Ah, itu dia.
Kau tidak tahu betapa senangnya aku sekarang ini.
Sang putri menarik kalungnya.
Dan memberikannya kepada kurir itu sebagai imbalan.
Beberapa saat kemudian, pria kecil itu hadir kembali.
Apa kau dipanggil Jack?
Apakah kau dipanggil Harry?
Maka bisa jadi namamu adalah Rumpelstiltskin.
Monster telah memberitahu kau.
Monster telah memberitahu kau.
Dia menghentakkan kaki kanannya ke tanah.
Dan masuk sampai ke atas dengkul.
Kemudian dia menarik kaki kirinya dengan kedua tangannya.
Dan dia pun terbelah dua.
Dan itulah akhir dari kisah Rumpelstiltskin.
Dan sang putri hidup bahagia dengan anaknya dan sang raja.
Pada suatu hari, hiduplah wanita seorang diri.
Dia selalu ingin memiliki anak perempuan.
Sejak dia masih kecil.
Satu pagi yang cerah.
Dia menyiram tanaman sambil menangis.
Membayangkan jika memiliki anak perempuan.
yang bisa diajak bermain.
Seorang ibu peri muncul di depannya.
Kenapa kau menangis?
Aku sangat menginginkan anak perempuan.
Kumohon, bisakah kau bantu aku menemukannya?
Oh, tenang. Itu mudah saja.
Ibu peri dengan kekuatan ajaibnya.
Memberikan bibit kepada wanita itu.
Ini bukanlah bibit biasa yang dapat tumbuh di ladang.

bibit ini tidak hanya untuk memiliki anak perempuan

itu banyak cinta dan kehangatan
Letakkan bibit ini di pot.
Dan lihatlah apa yang terjadi.
Jangan lupa sinari dengan matahari secukupnya.
Oh, terima kasih, Ibu Peri.
Kau sangat murah hati.
Dia menanamkan bibit tersebut ke pot.
Dia letakkan di depan jendela.
Agar dapat sinar matahari yang cukup.
Bibit itu tumbuh dengan cepat.
Menjadi bunga.
Besar yang indah.
Wanita itu merawatnya dengan cinta.
Dan menyiraminya setiap hari.
Wanita itu mencium lembut kelopaknya yang setengah terbuka.
Dan dengan ajaib,
Bunga tersebut mekar dengan sempurna.
Di dalamnya duduk manis seorang anak perempuan yang sangat cantik.
Dia adalah anakku.
Akan kupanggil dia Tambelina.
Dia tidak lebih besar dari ibu jariku.
Dan namamu adalah Tambelina.
Bunga tersebut telah memberikannya anak perempuan yang dia impikan.
Dia membuatkan ayunan dari kulit kenari.
Kelopak violet untuk kasur.
Dan dia menarik kelopak mawar sebagai selimut.
Dia bermain perahu dari kelopak tulip di atas piring air.
Dan mendayung ke sana kemari.
Dengan sepasang dayung dari rambut kuda putih.
Itu merupakan pemandangan yang sangat cantik.
Dia tertidur dengan cepat di dalam kulit kenarinya.
Seekor katak melompat masuk melalui lubang di jendela.
Betapa cantiknya dia.
Dia akan menjadi pasangan pengantin yang sempurna untuk anak.
Dan dia mengambil kulit kenarinya.
Di saat anak itu tertidur dengan nyenyak.
Dan menyimpan Tambelina di atas daun lili di tengah kolam.
Aku menempatkannya di atas daun bunga lili.
Dia tidak akan pernah bisa melarikan diri dari kita.
di tengah kolam

mereka berada di atas daun bunga lili
Ditinggal sendiri di daun hijau.
Tambelina duduk dan menangis.
Dia tidak ingin anak katak yang jelek menjadi suaminya.
Aku tidak akan menikahimu.
Jangan bilang begitu padaku.
Dan di sisi lain,
Ibu Tambelina mencarinya ke mana-mana hingga sudut-sudut rumah.
Dan dia tidak menemukannya.
Ada sekelompok ikan.
Yang berenang di bawah kakinya.
Mereka telah melihat si katak.
Dan mendengar percakapannya.
Mereka merasa kasihan.
Dan memutuskan untuk menolong Tambelina.
Ibu katak dan anaknya.
Sedang sibuk membuat rencana pernikahan.
Ikan-ikan berkumpul mengelilingi batang hijau.
Dan menggigitnya dengan gigi mereka.
Daunnya pun terlepas dari batang.
Dan Tambelina mulai mengapung.
Terima kasih banyak.
Kalian sangat baik.
Thumbelina pergi jauh.
Sangat jauh sampai katak-katak tersebut.
Tidak bisa menemukannya.
Thumbelina berlayar melewati banyak tempat.
Saat burung-burung melihatnya,
Gadis yang cantik.
Seiring gelap mulai muncul.
Dia membungkus dirinya dengan daun.
Dan mulai tidur.
Tapi keesokan harinya,
Dia bangun di tempat di mana matahari mengenal air.
Dan bersinar seperti emas.
Dia menuju ke arah akhir dari arus.
Kemudian, serangga besar menghampirinya.
Oh, gadis kecil yang cantik.
Aku harus memilikinya.
Dan seketika itu juga.
Dan membawa Tambelina ke tempat yang jauh.
Mau kau bawa aku ke mana, Tuan Serangga?
Aku membawamu ke rumahku.
Kemudian mereka tiba di rumah serangga.
Semua teman-teman serangga menghampirinya.
Untuk melihat siapa yang datang.
Teman-teman, lihatlah gadis cantik ini.
Aku akan menikahinya.
Dia hanya memiliki dua kaki.
Lihatlah, dia memiliki dua tangan.
Dia terlihat seperti manusia.
Betapa jeleknya dia.
Tuan Serangga setuju dengan teman-temannya.
Dan pergi meninggalkan Tambelina sendirian di dalam hutan.
Musim dingin tiba.
Salju mulai berjatuhan.
Gadis malang itu mulai kedinginan.
Ini benar-benar sangat dingin.
Dia terus dan terus berjalan.
Mencari makan dan tempat tinggal.
Dan tidak lama kemudian,
Dia menemukan sebuah pondok.
Dia menghampiri rumah itu dan mengetuknya.
Dan keluarlah seekor nyonya tikus sawah dari pondoknya.
Siapa kau makhluk kecil yang malang?
Aku tersesat di hutan.
Aku sangat kedinginan dan tidak punya makanan.
Bisakah kau menolongku?
Aku hidup sendirian di sini.
Kau bisa masuk ke rumahku dan kuberi makan malam.
Di sini cukup hangat.
Thumbelina masuk ke dalam pondoknya.
Dengan gudang dipenuhi biji-bijian,
Dan sebuah dapur dengan ruang makan.
Terima kasih telah memberi makanan dan tempat yang hangat.
Kau bisa tinggal di sini selama musim dingin.
Nyonya Tikus sangat terpukau dengan kecantikan Tambelina.
Dan menginginkannya untuk tinggal selamanya.
Ini akhir pekan.
Seharusnya kita akan kedatangan tamu.
Seminggu sekali tetanggaku datang berkunjung.
Kemudian bel berbunyi.
Dan datanglah Tuan Tikus.
Dia datang dengan mengenakan jaket hitam.
Tuan Tikus mendengar suara Tambelina.
Dan jatuh cinta dengan suara manisnya.
Dia ingin menikahinya.
Dia menghampiri Nyonya Tikus dan berkata,
Aku akan berikan semua makananku dan rumahku.
Jika kau mengizinkanku untuk menikahinya.
aku akan menolakmu
Nyonya Tikus tidak bisa menolak Tuan Tikus Tanah yang kaya tersebut.
Baiklah, aku akan memulai persiapannya.
Thumbelina tidak ingin menikahi Tuan Tikus.
Jadi keesokan paginya, dia memutuskan untuk kabur.
Saat menyusuri hutan.
Dia bertemu dengan seekor gagak yang terluka.
Burung yang malang pasti meninggal kedinginan.
Saat dia mendekati.
Ternyata gagak masih hidup dan hanya cedera.
Apa kau baik-baik saja, gagak?
Oh tidak, dia berdarah.
Thumbelina menolong burung kecil itu.
Dan mencari perban juga obat untuk si gagak.
Kau akan baik-baik saja.
Lalu gagak kecil itu terbang setelah dia diberi perban.
Selamat tinggal, burung cantik.
Terima kasih, anak perempuan yang cantik.
Aku tidak akan melupakan ini.
Apa yang bisa kulakukan untukmu?
Kemudian dia melihat Nyonya Tikus dan Tuan Tikus.
Sedang berlari mencari Tambelina sambil meneriaki namanya.
Oh, Tambelina, di mana kau?
Saat Tambelina mendengar suara tersebut,
Dia memberitahu gagak.
Kumohon, bisakah kau bawa aku jauh dari mereka?
Aku tidak mau menikahi tikus tanah.
Aku punya rencana.
Sampai jumpa, Nyonya Tikus.
Terima kasih untuk semuanya.
Aku menyayangimu dan tidak akan melupakannya.
Tuan Tikus Tanah dan Nyonya Tikus terkejut.
saat melihat Tambelina terbang jauh.
Sang gagak membawanya ke Pulau Bunga.
Yang merupakan tempat untuk semua bunga.
Dan burung-burung kecil bernyanyi.
Ini sangat indah.
Apa nama tempat ini?
Nama tempat ini adalah Pulau Bunga.
Dan sekarang saatnya aku pergi.
Terima kasih, Gagak.
Kau yang terbaik.
Dan nyanyian burung-burung sangat lembut.
Kemudian dia teringat rumah sebenarnya.
Bagaimana ibunya merawatnya dengan penuh cinta.
Dia sangat sedih dan ingin segera pulang kembali.
Tapi tiba-tiba muncul raja dari Pulau Bunga.
Dia melihat Tambelina dan jatuh cinta kepadanya.
Aku raja dari Pulau Bunga.
Dan kau adalah gadis cantik yang pernah kulihat.
Maukah kau menikah denganku dan menjadi istriku?
Aku akan menjadikanmu ratu dari Pulau Bunga.
Thumbelina berpikir beberapa saat.
Ini tentu saja calon suami yang berbeda.
Dari anak katak, Tuan Serangga, dan Tuan Tikus Tanah dengan jas hitamnya.
Baiklah, hanya saja kau harus membawaku ke ibuku.
Dan di sana kita akan hidup bahagia selamanya.
Raja setuju dan membawakan kado ke Tambelina.
Hadiah terbaik, tentu saja itu sebuah sayap.
Sayap perak yang besar.
Selain bisa membawanya dengan cepat ke rumah,
Sayap ini juga membawanya terbang dari bunga ke bunga.
Mereka segera menikah.
Setelah pernikahan, Raja dan Tambelina segera pergi ke rumah ibu.
Tentu saja, ibu sangat bahagia melihatnya kembali.
Oh, Thumbelina, kau tidak tahu betapa bahagianya aku melihat kau kembali.
Aku tidak akan membiarkanmu pergi jauh sekarang.
Aku tidak akan meninggalkanmu, Bu.
Ibu menerima mereka berdua.
Dan mereka semua hidup bahagia selamanya.
Putri Salju dan Tujuh Kurcaci.
Pada suatu ketika, zaman dahulu kala.
Seorang raja dan ratu memerintah negeri yang jauh di sana.
Sang ratu sangat baik hati, penyayang, dan dikagumi oleh rakyatnya.
Satu-satunya kesedihan hidup sang ratu adalah.
Dia tidak mempunyai anak, walaupun dia sangat mengharapkannya.
Di suatu musim dingin, sang ratu sedang duduk dekat jendela sambil merajut pakaian.
Tiba-tiba burung salju yang cantik hinggap di jendela dan mengejutkan sang ratu.
Burung itu mengalihkan perhatian sang ratu sampai akhirnya jarinya terluka.
Setetes darah jatuh di atas salju di luar sana.
Saat dia melihat setetes darah yang jatuh di luar jendela itu berubah menjadi seorang bayi.
Dia sangat terkejut dan berkata kepada dewa.
Aku berharap aku mempunyai anak perempuan yang mempunyai kulit seputih salju.
Bibir semerah darah.
Dan rambut sehitam kayu eboni.
Setelah itu, sang ratu hamil.
Tapi saat bersamaan dia jatuh sakit.
Banyak dokter berusaha untuk menyembuhkannya, tetapi tetap tidak bisa.
Oh sayang, jangan khawatir, kau akan segera sembuh.
Kumohon jangan putus harapan.
Percayalah pada dewa.
Mimpi kita untuk mempunyai bayi akan segera terwujud.
Aku berharap yang terbaik.
Dewa salju telah memberkati kita dan semuanya akan baik baik saja.
Lalu musim semi tiba.
Bunga-bunga bermekaran di mana-mana seperti mereka telah bersiap menyambut kelahiran sang bayi.
Dan saat hari telah semakin dekat, sang ratu bertambah sakit dan sakit.
Saat itu pagi yang cerah, matahari bersinar seperti akan mencairkan salju pada hari itu.
Sang ratu telah melahirkan bayi perempuan yang cantik dengan kulit seputih salju.
Bibir semerah darah dan rambut sehitam kayu eboni.
Ratuku, kau telah diberi hadiah yang paling berharga.
Beritahu aku apa yang akan kau inginkan, aku akan mengabulkannya.
Terima kasih, sayang.
Tapi sekarang aku pikir aku tidak bisa menghabiskan waktu bersama bayi kecilku.
Aku namai kau Putri Salju.
Berjanjilah padaku yang mulia.
Kau akan selalu menjaga putriku.
Dan berjanjilah padaku kalau kau akan menikah lagi.
Dan tidak akan pernah merasa sedih walau tanpa aku.
Aku akan selalu menjaganya.
Apa pun yang terjadi.
Jangan menangis, rajaku.
Kumohon jangan tinggalkan aku.
Untuk beberapa tahun sang raja merasa sangat bersedih tentang kematian sang ratu yang tiba-tiba.
Dia sendiri yang merawat putri salju.
Tapi seringnya sang raja sibuk bekerja di kerajaan.
Dia sadar bahwa putrinya membutuhkan seorang ibu untuk mendidiknya.
Lalu raja memutuskan untuk menikah lagi.
Sang ratu yang baru sangat cantik.
Tapi lebih dari itu, dia sangat egois dan seorang wanita yang kejam.
Dia telah mempelajari ilmu hitam.
Dan dengan itulah dia bisa mengendalikan sang raja.
Dia juga memiliki cermin ajaib yang dapat meramal dan menyampaikan kebenaran kapan pun dan apa pun yang dia inginkan.
Oh, cermin di dinding.
Siapakah yang paling cantik dari semuanya?
Ratuku, kaulah yang paling cantik di dunia.
Oh, benarkah? Terima kasih banyak.
Kau memang pintar sekali.
Seiring waktu berlalu, putri salju menjadi lebih cantik, lebih baik dari sebelumnya.
Dia menjadi gadis yang paling cantik di seluruh kerajaan.
Ibu tirinya mulai merasa iri dengan kecantikan putri salju.
Siapakah yang paling cantik di dunia?
Kau, ratuku.
Kau baik dan cantik, itu kenyataan, tapi putri salju lebih cantik dari dirimu.
Ah, berani-beraninya kau bicara seperti itu padaku. Kau tidak berguna.
Mohon maaf, aku hanya berkata yang sebenarnya, Nyonya.
Sang ratu merasa sangat marah dan memanggil pesuruhnya.
Bawa putri salju ke hutan dan bunuh dia. Lalu bawa jantungnya sebagai bukti kepadaku.
Sang ratu meminta putri salju untuk pergi ke hutan dan membawakannya beberapa bunga ajaib yang dapat membuatnya lebih cantik lagi.
Pesuruh yang malang itu membawa putri salju ke hutan, tapi dia tidak mampu membunuh gadis itu.
Oh, putri yang cantik, ibu tirimu memerintahkanku untuk membunuhmu, tapi aku tidak bisa membunuh seseorang yang cantik dan baik hati sepertimu.
Pergilah sejauh yang kau bisa dan jangan kembali lagi ke kerajaan.
Oh, kau baik sekali.
Ibuku akan menghukummu kalau kau tidak membunuhku.
Aku akan mengurus itu. Sekarang pergilah, cepat.
Putri Salju berlari secepat dia bisa. Pesuruh itu memburu seekor babi hutan dan membawa jantung babi itu kepada sang ratu.
Sekarang akulah yang paling cantik dari semuanya.
Putri Salju berjalan sendirian di dalam hutan yang gelap, dan dia tidak tahu harus berbuat apa dan harus ke mana.
Pepohonan terlihat berbisik satu sama lainnya.
Itu menakutkan Putri Salju.
Dan dia berlari, berlari melewati batu yang tajam dan duri-duri.
Dan ketika matahari akan tenggelam, beberapa burung kecil menghampirinya dan mulai mengangkat syalnya.
Dia menyadari bahwa mereka akan menunjukkan sesuatu.
Dia mulai mengikuti burung-burung itu.
Dan tiba-tiba dia melihat sebuah rumah kecil yang aneh dan masuk ke dalam untuk berlindung dengan burung-burung itu.
Di dalam rumah semuanya terlihat kecil.
Ada sebuah meja kecil yang rapih, taplak meja putih dan tujuh piring kecil dengan makanan di atasnya.
Dekat dinding ada 7 buah tempat tidur kecil.
Semuanya berjajar dan ditutupi dengan selimut.
Putri salju merasa sangat lapar.
Dia memakan beberapa sayuran dan sebuah roti kecil dari tiap piring kecil, dan dari tiap cangkir kecil dia meminum sedikit susu.
Dia sangat kelelahan setelah berlari di dalam hutan.
Lalu dia berbaring di salah satu tempat tidur kecil.
Dan akhirnya tertidur.
Saat malam tiba, pemilik rumah itu, tujuh kurcaci, kembali ke rumah.
Mereka menambang emas di gunung.
Burung-burung berusaha untuk membangunkan putri salju, tapi dia tertidur pulas.
Sampai akhirnya ketika mereka tiba, mereka melihat ada seseorang telah di sana.
Siapa yang telah duduk di kursiku?
Siapa yang telah makan dari piringku?
Siapa yang telah memakan rotiku?
Siapa yang telah memakan sayuranku?
Siapa yang telah menggunakan garpuku?
Siapa yang telah minum dari cangkirku?
Tapi kurcaci yang ketujuh melihat tempat tidurnya dan melihat seorang gadis cantik tertidur di sana.
Seseorang sedang tidur di kasurku.
Ketujuh kurcaci itu segera menghampiri tempat tidur.
Oh ya ampun.
Gadis ini cantik sekali.
Biarkan dia tidur, jangan berisik.
Mereka semua tertidur di sekeliling putri salju.
Keesokan harinya Putri Salju bangun, dan saat ia melihat tujuh kurcaci, dia ketakutan.
Sang kurcaci pun terbangun mendengar jeritannya.
Jangan takut, jangan takut. Kami adalah kurcaci. Kau berada di rumah kami.
Bagaimana kau menemukan rumah kami?
Putri Salju menceritakan seluruh ceritanya pada mereka.
Para kurcaci berbicara satu sama lain untuk sesaat lalu mengatakan.
Jika kau merawat rumah kami.
Dan membuat semuanya bersih dan rapi.
Maka kau dapat tinggal dengan kami.
Dan kau dapat memiliki apa yang kau inginkan.
Iya, dengan sepenuh hati.
Dan Putri Salju pun hidup bahagia bersama para kurcaci.
Setiap pagi para kurcaci pergi ke gunung untuk mencari emas.
Dan ketika sore tiba, mereka kembali ke rumah.
Putri Salju telah menyiapkan mereka makanan dan merapikan rumah mereka.
Sepanjang hari gadis itu sendirian, kecuali dengan burung-burung dan hewan-hewan hutan yang bermain dengannya.
Cermin-cermin di dinding, siapakah yang paling cantik dari semuanya?
Kau, ratuku, kau yang paling cantik, itu kenyataan.
Tapi putri salju di seberang gunung bersama tujuh kurcaci masih 1000 kali lebih cantik darimu.
Ternyata putri salju itu masih hidup.
Pesuruh itu telah membohongiku.
Akan kuberi pelajaran dia nanti.
Tapi sekarang aku harus membunuh putri salju.
Tapi bagaimana? Bagaimana? Katakan padaku.
Dia menyadari bahwa dia telah merusak cermin itu dengan amarahnya.
Sang ratu berpikir dan berpikir lagi.
Bagaimana dia bisa menyingkirkan putri salju?
Akhirnya dia memikirkan sesuatu.
Dia pergi ke ruangan paling rahasia dan tidak ada yang diizinkannya untuk masuk.
Di sana dia membuat apel beracun.
Apel itu dibuat dengan rapih.
Dan walaupun beracun, tapi apel itu terlihat cantik dan segar dari luar.
Lalu dengan kekuatannya, dia merubah dirinya menjadi seorang wanita tua.
Dia berjalan menuju ke rumah kurcaci di belakang gunung dan mengetuk pintu.
Putri Salju melihatnya dari jendela.
Siapakah dirimu, Nyonya Tua?
Apa yang bisa aku lakukan?
Bukalah pintunya, gadis cantik.
Aku ingin memberikanmu sebuah apel untuk ditukar dengan beberapa roti untuk suamiku yang sakit.
Aku tidak boleh membiarkan orang lain masuk.
Ketujuh kurcaci itu melarangku melakukannya.
Baiklah, itu tidak masalah untukku.
Ini aku menawarkan satu buah apel segar dan lezat untuk ditukar dengan beberapa roti.
Saat Putri Salju melihat apel yang cantik dan berkilau, dia tidak bisa menolaknya.
Dia pergi ke dapur dan membawa roti besar hangat yang dibuat untuk makan tujuh kurcaci.
Dia memberikannya kepada nyonya tua itu dan mengambil apel sebagai gantinya untuk makanan tujuh kurcaci.
Dia menggigit sedikit apel itu, lalu dia terjatuh ke lantai dan meninggal.
Sang ratu jahat merubah ke wujud aslinya.
Seputih salju, semerah darah, sehitam kayu eboni.
Para kurcaci tidak akan pernah bisa menghidupkanmu.
Dia bergegas kembali ke istana.
Berdiri di depan cermin yang rusak.
Siapakah di negeri ini yang paling cantik sekarang?
Sang cermin akhirnya menjawab yang diharapkan.
Kau ratuku, kau yang paling cantik di negeri.
Saat para kurcaci pulang ke rumah pada sore hari, mereka menemukan putri salju terbaring di lantai.
Dia tidak bernafas sama sekali. Dia meninggal.
Mereka mengangkatnya dan melihatnya dengan sedih.
Mereka berbicara padanya, menggoyangkan badannya, dan menangis.
Tapi tidak terjadi apa apa.
Gadis ini telah meninggal dan tetap meninggal.
Mereka membaringkan putri salju di tumpukan jerami.
Dan mereka duduk di sampingnya dan bersedih dan menangis selama 3 hari.
Mereka akan menguburkannya.
Tapi putri salju masih terlihat segar seperti masih hidup dan masih memiliki pipi merah yang sangat cantik.

Tidak bisa menguburnya di tanah hitam.
Dia harus tetap putih tanpa noda seperti seharusnya dia.
Mereka membuat peti mati tembus pandang dari kaca agar dia dapat terlihat dari segala sisi.
Mereka membaringkannya di dalam dan menulis dengan tinta emas di dalam peti.
Di sini terbaring putri salju.
Lalu mereka menyimpan peti mati di luar gunung salju.
Para hewan dan burung-burung pun ikut berduka untuk Putri Salju.
Pada saat bersamaan.
Seorang pangeran memasuki daerah gunung yang sama untuk berburu.
Dia melihat segerombol kurcaci dan hewan hewan di sekeliling peti kaca.
Sang pangeran penasaran apa yang mungkin ada di dalam peti itu sehingga memikat para hewan-hewan.
Sang pangeran mendekati dan membaca apa yang tertulis dengan tinta emas.
Dia berpikir bahwa gadis itu adalah gadis yang selalu dia mimpikan.
Lalu dia melihat para kurcaci di sekitarnya.
Biarkan aku memiliki peti mati itu.
Akan kuberikan apa pun untuk memilikinya.
kami tidak akan mencari
Tidak akan menjualnya untuk seluruh emas di dunia ini.
Kumohon, berikanlah padaku.
Aku tidak bisa hidup tanpa melihat dia.
Apa yang akan kau lakukan dengan mayat ini?
Akan kuberikan kehormatan padanya dan membangun monumen di dekat istanaku untuk mengistirahatkan jiwanya.
Para kurcaci itu merasa kasihan padanya dan menerima tawarannya.
Sang pangeran menyuruh pesuruhnya untuk membawa peti mati itu di pundaknya.
Salah satu dari mereka tersandung saat memegang peti mati.
Dan itu mengeluarkan potongan apel beracun yang telah digigit putri salju.
Sang pangeran langsung berlari dan menangkap peti itu.
Dia meletakkan di bawah pohon dan menatapnya.
Gadis itu masih terlihat cantik seperti dia hidup.
Sang pangeran mencium keningnya.
Setelah sang pangeran mencium kening putri salju.
Putri Salju membuka matanya, lalu terduduk dan terbangun.
Ya ampun, di mana aku?
Kau bersamaku, aku adalah pangeran.
Pangeran menceritakan apa yang terjadi.
Kau memutuskan untuk membawaku walaupun aku sudah mati.
Kau adalah gadis dalam mimpiku.
Aku mencintaimu lebih dari apa pun di dunia ini.
Ikut bersamaku ke istanaku.
Maukah kau menikah denganku dan jadi ratuku?
Mau, aku mau pangeran pujaanku.
Tapi aku ingin menemui ayahku dulu.
Aku harap dia akan merestui pernikahan kita.
Tapi aku dengar bahwa ayahmu telah hilang di suatu tempat.
Dan sudah lama belum kembali ke kerajaan.
Ini semua pasti permainan ibu tiriku yang jahat itu.
Aku mohon lakukan sesuatu agar kita dapat menemukan ayahku.
Baiklah, mari ke istana dan mencari dia.
Lalu sang pangeran memutuskan untuk mencari ayah putri salju yang hilang.
Sang pangeran menaklukkan kerajaan melawan ratu jahat.
Di sana, mereka menemukan ruangan rahasia ratu.
Dan menemukan ayah putri salju di dalam penjara rahasia.
Dan mereka melepaskannya.
Pada saat yang bersamaan, sang ratu melihat sang raja telah dibebaskan dari penjara.
Dalam ancaman sang raja dan yang lainnya.
Sang ratu pergi dari kerajaan dan tidak pernah terlihat lagi.
Sang raja mengumumkan pernikahan putrinya di halaman istana.
Putri Salju menikah dengan perayaan besar dan sangat megah.
Semua orang bahagia untuk selamanya.
Pada suatu hari di kedalaman laut biru.
Ada satu kerajaan yang dipimpin oleh Raja Lautan.
Yang hidup dengan enam orang anak perempuannya dan ibunya.
Sang raja sangat menyayangi semua anak-anaknya.
Tapi dia sangat dekat dengan anak terakhirnya, si putri duyung Eva.
Pada hari ulang tahun anaknya yang kelima.
Semua orang berkumpul di lapangan istana untuk merayakan hari ulang tahunnya.
Selamat ulang tahun, anakku yang manis.
Terima kasih banyak, Ayah.
Selamat ulang tahun, Putri. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun.
Selamat ulang tahun, Putri.
Terima kasih, terima kasih semuanya.
Dengan bangga saya umumkan bahwa anak kelima saya, Marina, hari ini berusia 18 tahun.
Aku akan bawa dia ke permukaan untuk menikmati sinar matahari dan udara segar.
Bersorak untuk semuanya.
Terima kasih banyak, Ayah.
Tapi ingatlah, ada peraturan-peraturan yang jelas di laut.
Dan kita harus mematuhinya.
Manusia di daratan tidak seperti makhluk makhluk laut.
Kita berasal dari laut dan bertempat di laut.
Hati-hati dan jangan dekat-dekat dengan manusia.
Ayah, boleh aku ikut dengan Marina?
Sekarang belum giliranmu, sayang.
Tapi aku ingin melihat manusia, Ayah.
Oh, Iva, saat kau beranjak 18 tahun nanti ayah janji akan mengizinkanmu ke sana.
Aku turut bersedih untukmu, Putri.
Ayahku tidak menyayangiku.
Hehehe, semua orang tahu kalau dia sangat menyayangimu.
Tapi ada peraturan yang harus kita ikuti.
Hanya tinggal satu tahun lagi giliranmu tiba.
Putri Duyung sangat cantik.
Sangat ramah kepada semua makhluk laut.
Semua orang menyukainya.
Nenek, apakah manusia itu seperti kita?
Mereka punya kaki, sedangkan kita tidak.
Oh, jadi manusia itu lebih hebat daripada kita.
Mereka tidak belajar bagaimana merawat alam.
Dia membuat laut kita tercemar.
aku juga tidak tahu
Aku dengar mereka hidup lebih lama dari kita.
Tidak juga, Nak.
Usia manusia hanya tidak lebih dari 100 tahun.
Lalu kita hidup untuk berapa lama?
Dengan kuasa Tuhan, kita bisa hidup sampai 300 tahun.
Tapi ketika Putri Duyung meninggal, mereka berubah menjadi buih laut dan menghilang.
Tapi ingat, yang terpenting kalau kita berbuat baik di kehidupan kita.
Kita menjadi kekal dan dewa air akan membawa kita ke surga untuk hidup bersamanya.
Benarkah itu, Nek?
Sekarang tidurlah, ini sudah larut malam. Selamat malam.
Selamat malam, Nenek.
Berharap bertemu manusia, Iva menghitung hari.
Seiring berjalannya hari, Putri Duyung semakin semangat untuk bertemu manusia.
Pada malam ulang tahunnya, dia tidak bisa tidur semalaman.
Ketika dia menuju lapangan kerajaan, saudari saudarinya mengucapkan selamat ulang tahun padanya.
Selamat ulang tahun.
Terima kasih, kakakku sayang.
Selamat ulang tahun, anakku tersayang.
Terima kasih, Ayah.
Aku sangat bangga anak perempuanku tersayang berusia 18 tahun sekarang.
Dan itu waktunya untuk menepati janji ayah, yang mulia.
Tentu, putri kecilku, ayo kuperlihatkan dunia.
Ah, tidak, Ayah. Kau membiarkan yang lainnya ke sana sendiri.
Aku ingin melihat dunia bersamamu, anakku.
Tidak, Ayah. Saat kau berusia 80 tahun, akan kuajak kau melihat dunia bersamaku.
Anak nakal, baik, pergilah dan berhati-hati.
Jangan dekat-dekat dengan manusia. Kau bisa terkena masalah.
Jangan khawatir, Raja, aku akan menjaganya.
Oh, baguslah. Kembali sebelum matahari terbenam atau aku akan memasakmu.
Kami akan kembali sore hari, Yang Mulia.
Putri Duyung sangat senang untuk melihat dunia luar.
Dia berenang lebih cepat dari udang.
Aku senang sekali.
Tunggu aku. Aku tidak bisa menunggu lagi.
Kemudian Putri Duyung mencapai permukaan laut.
Semuanya sangat baru bagi Putri Duyung. Langit biru, matahari yang cerah, burung-burung yang cantik.
Ya ampun, ini sangat luar biasa. Lebih indah dari mimpiku.
Hei, suara apa itu?
Itu sebuah kapal.
Dan orang itu?
Ya ampun, dia terlihat seperti bonekaku.
Aku rasa dia seorang pangeran. Terlihat seperti sedang merayakan ulang tahun.
Dia selalu terngiang dengan ketampanan sang pangeran dan mulai menyanyi.
Tiba-tiba awan hitam menutupi langit, lalu mulai bergejolak dengan ombak yang besar.
Oh, aku bisa merasakan ombak yang sangat kuat.
Pangeran, hati-hati! Pangeran!
Tapi tidak ada yang dengar teriakannya. Angin sangat kencang dan menabrakkan kapalnya hingga tenggelam.
Oh tidak, pangeran, kita harus segera menolongnya.
Putri Duyung berenang dan menyelamatkan pangeran ke pantai.
Ah.
Aku mohon bukalah matamu, pangeran.
Dia menunggu pangeran untuk sadar kembali.
Iva, cepat! Ada yang datang.
Aku harus pergi, Pangeran. Jaga dirimu.
Oh, ada yang meninggal di pantai.
Oh, dia masih hidup. Ayo kita bawa dia ke candi.
Kemudian pangeran bangun dan melihat salah satu perempuan.
Terima kasih telah menyelamatkanku.
Pangeran tidak sadar kalau dia diselamatkan oleh Putri Duyung.
Oh, tidak. Kau yang menolongnya dan dia yang diberikan terima kasih.
Biarkanlah, aku senang kalau dia masih hidup.
Matahari mulai tenggelam, lalu mereka kembali ke kerajaan.
Putri Duyung sedih karena dia tahu tidak akan bisa melihat pangeran lagi.
Aku mencintaimu, pangeran. Aku hanya ingin bersamamu.
Dia mencintaiku, dia tidak mencintaiku. Dia mencintaiku, dia tidak mencintaiku.
Dia mencintaiku, dia tidak mencintaiku.
Aku merasa sangat sakit. Apakah cinta sesakit ini?
Cinta adalah hal terindah di alam semesta.
Aku rasa.
Aku ingin hidup dengan orang yang aku cintai.
Tapi itu melanggar aturan laut.
Aku tidak peduli, aku tidak bisa hidup tanpa dia.
Aku ada satu ide, tapi ini berbahaya. Raja bisa memasakku.
Katakanlah, jangan khawatir soal ayah.
Baik, ada satu orang yang bisa membantumu, tapi sangatlah berbahaya untuk bicara dengannya.
Aku akan mempertaruhkan apa pun untuk pangeranku.
Beritahu aku, siapa dia?
Penyihir laut di Gunung Hitam. Terlalu berbahaya untuk pergi ke sana.
Aku siap untuk menanggung resikonya.
Tanpa pikir panjang, Putri Duyung dan Udang meninggalkan kerajaan dan menuju tempat penyihir.
Sang penyihir melihat di dalam bola ajaib bahwa putri itu sedang menuju ke gua.
Ini sudah berakhir.
Putri Duyung adalah makhluk paling dicintai di lautan ini.
Dan karena kebaikannya, dia akan menjadi peri laut.
Dan itu akan menjadi akhir dari semua kejahatanmu.
Saat dia menjadi peri, seketika kau akan berakhir.
Tidak, aku tidak akan membiarkan itu terjadi.
Oh, mengapa anak raja datang ke tempat penyihir sepertiku?
Aku ingin menjadi manusia.
Oh, untuk pangeran muda itu?
Iya benar, aku jatuh cinta padanya.
Itu akan membuatmu menyesal, putri yang cantik.
Aku tidak peduli. Aku hanya ingin hidup bersamanya.
Apa kau yakin kalau kau bisa memenangkan hatinya?
Iya, tentu saja.
Baiklah, aku akan menjadikanmu manusia, tapi kau harus membayarnya.
Akan aku bayar dengan apa pun.
Baiklah, aku akan mengambil suara indahmu sebagai bayarannya.
Dan ingatlah, jika pangeran jatuh cinta padamu, kau akan menjadi manusia dan suaramu akan kembali.
Tapi jika kau gagal mendapatkannya,
Kau akan meninggal dengan sakit hati dan lebur menjadi buih lautan.
Aku akan mengorbankan apa pun untuknya.
Baiklah, ambil ramuan ajaib ini. Minumlah saat kau sudah mencapai pantai.
Putri Duyung mengambil ramuan itu dan pergi ke pantai.
Dia mencapai permukaan dan meminum ramuannya.
Tiba-tiba rasa sakit membuatnya pingsan dan ekornya berubah menjadi kaki.
Saat dia sadar, dia melihat pangeran di sebelahnya.
Buka matamu, cantik. Kau aman. Tapi dari mana kau berasal?
Aku menemukanmu di pantai dan membawamu ke sini. Silahkan, istirahatlah sebentar.
Keesokan harinya, Putri Duyung mulai berjalan. Pangeran sangat senang melihatnya.
Wow, aku senang sekali hari ini. Maukah kau berdansa denganku?
Wow, kau berdansa dengan baik sekali. Ini hari indah untukku. Aku menemukan orang yang kucintai.
Yeay, dia jatuh cinta kepadamu.
Lihat, ayahku kembali.
Selamat datang kembali, ayah. Aku ingin mengenalkanmu pada orang yang kucinta. Dia yang menyelamatkanku.
Aku mencintainya, Ayah. Aku ingin menikahinya.
Anakku, kebahagiaanmu merupakan kebahagiaanku juga.
Putri Duyung patah hati.
Aku merasakan sakit yang hebat di hatiku.
Sang raja mengumumkan pernikahan sang pangeran.
Aku kehilangan dia untuk selamanya. Dan sekarang hari pertama kesakitanku dan membawaku pada kehancuran dan menghilang di lautan.
Sang udang kembali ke kerajaan dan menceritakan semuanya pada raja dan anak-anaknya.
Oh tidak, anakku. Aku tahu ini merupakan tipu daya penyihir.
Sang raja berdoa kepada dewa laut dan mengambil trisulanya dan berenang ke permukaan bersama udang.
Di saat yang bersamaan, semua saudarinya berenang ke tempat penyihir.
Saudariku dalam masalah sekarang. Kami memintamu untuk menarik kembali sihirmu.
Iya, kumohon. Kami tidak akan melupakan kebaikanmu.
Betapa menyedihkan. Putri-putri lautan memohon kepada penyihir.
Baiklah, aku ada penawar sihirnya.
Tapi dia harus membunuh pangeran.
Jika Putri Duyung membunuh pangeran, sihir itu akan berhenti dan dia akan kembali menjadi Putri Duyung.
Saudari-saudarinya berenang ke permukaan dan memberitahu ayahnya tentang penawar sihir.
Mereka menemukan Iva duduk di bawah pohon di pantai dan melihat mainannya.
Jangan menangis, anakku. Jika kau ingin menghilangkan sihir penyihir, kau harus lakukan yang aku katakan.
Kau harus membunuh pangeran itu dan kau akan berubah menjadi putri duyung kembali.
Aku tahu kau mencintainya, anakku, tapi dia tidak akan pernah jadi milikmu. Lakukan itu untuk ayah.
Putri Duyung melihat ayahnya dan saudari-saudarinya yang menangis. Dia mengambil pisaunya dan kembali ke istana.
Sang pangeran sedang tidur di kamarnya. Dia mengarahkan pisau ke pangeran untuk membunuhnya.
Ya Tuhan, aku tidak bisa melakukan ini pada orang yang kucintai. Aku lebih baik mati daripada harus membunuhnya.
Dia bisa menikahi kekasihnya dan hidup bahagia.
Semoga beruntung, sayangku.
Dia kembali kepada ayahnya dan saudari-saudarinya. Semua terkejut melihat pisaunya bersih. Matahari akan terbit. Dia menuju pantai dan loncat ke laut dengan mainannya.
Aku ingin menghilang menjadi buih di lautan. Selamat tinggal sayangku. Selamat tinggal ayah dan kakak-kakakku. Maafkan aku. Selamat tinggal.
Tiba-tiba kekuatan aneh mendorongnya kembali ke permukaan. Peri udara muncul dan membawanya keluar lautan.
Oh, ibu peri, terima kasih banyak telah menyelamatkan putriku.
Kau bersama kami di langit. Kita semua peri udara. Kami di sini untuk memberimu penghargaan atas kebaikanmu, cintamu kepada manusia dan makhluk lautan.
Kau kini bisa kekal dan kau akan terlahir sebagai manusia di masa depan.
Terima kasih banyak, Ibu Peri.
Putri Duyung melambai untuk terakhir kalinya ke semuanya.
Aku akan selalu mencintaimu, pangeranku. Di kehidupanmu berikutnya, kau akan menjadi kekasihku lagi. Selamat tinggal, sayangku. Selamat tinggal.
Dia naik, naik, dan menuju.
Surga bersama peri udara.